Demi memangkas ketimpangan struktur agraria,
Pemerintah segera mempercepat realisasi reforma agraria dan perhutanan sosial pada 2017 hingga 2019.
Sejauh mana pemerintah telah mengakselerasi program kebijakan ini?
Kita lihat bersama.
Guna menjalankan kebijakan pemerataan ekonomi di masyarakat.
Pemerintah berencana untuk mereformasi sektor agraria.
Dengan memangkas kesenjangan kepemilikan lahan.
Pemerintah akan meredistribusi 21,7 juta hektar lahan.
Melalui program reforma agraria dan perhutanan sosial.
Redistribusi ini meliputi 12,7 juta hektare lahan melalui perhutanan sosial.
Dan 9 juta hektare lahan yang terlantar.
Pendistribusian 9 juta hektar lahan secara gratis ke masyarakat.
Dilakukan melalui 4 skema yang terdiri dari 400 ribu hektare hak guna lahan.
Dan 600 ribu hektare lahan transmigrasi.
kemudian terdapat tiga sembilan juta hektare lahan yang terdiri dari
Juta hektare legalisasi aset atau pemberian sertifikasi.
Dan redistribusi lahan kawasan hutan sebanyak 4,1 juta hektare.
Persoalan redistribusi lahan bukanlah persoalan sederhana.
Pasalnya, basis data terkait identifikasi dan verifikasi lahan milik pemerintah.
Masih belum tersedia secara akurat.
Hal ini berpotensi menimbulkan konflik agraria akibat izin yang tumpang tindih.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution juga mengakui hal ini.
Ini sebenarnya kita harus data dengan baik tanahnya.
Sebagian sih kita sudah punya, tapi belum 100%.
Nah, pertanyaannya, oke kalau cuma dia masuk, dia cuma ambil 2 hektar, nanti pembagian 2 masih oke.
Kalau dia ngambilnya 12, nah, bagaimana? Harus ada aturan mainnya.
Sementara dari segi regulasi pemerintah.
Perlu segera menyiapkan payung hukum yang jelas terkait konversi lahan.
Dan pelepasan kawasan hutan kepada masyarakat.
Ini diperlukan agar lahan yang telah diberikan oleh pemerintah.
Tidak dipindah tangankan secara sepihak.
Darmin Nasution menyebut.
Peraturan presiden terkait reforma agraria akan selesai dalam waktu dekat.
Kepresnya ya perpresnya.
Perpresnya itu sudah mungkin sudah hampir sebulan tuh di tempat saya.
Nah ya mungkin 1-2 minggu inilah selesai.
Melalui skema reforma agraria, diharapkan redistribusi lahan.
Tidak hanya sekedar membagikan lahan secara gratis.
Namun juga adanya upaya memberikan nilai keekonomian bagi petani.
Pasalnya, sektor pertanian masih menjadi tumpuan utama.
Sebagian besar masyarakat Indonesia.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik pada Agustus 2016,
Dalam hal ini.
Keberhasilan program reforma agraria perlu disertai kebijakan program yang komprehensif.
Kepastian harga produksi.
Serta infrastruktur pertanian.
Perlu dilakukan secara menyeluruh oleh pemerintah.
Muara dari kebijakan reforma agraria ini dapat berujung pada peningkatan produktivitas lahan.
Dan meningkatkan kesejahteraan petani.
Kus Indra, CNN Indonesia.
Dari total
kus indra sdi media
Satu juta hektar kawasan hutan yang bisa dilepas menjadi tanah objek reforma agraria atau TORA tahun 2017.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menargetkan pelepasan 300 ribu hektare.
Sedangkan tahun 2018 sekitar 1,6 juta hektare.
Rencananya daerah Sumatera yang tergolong masih terdapat banyak hutan akan dikeluarkan untuk dijadikan lahan produktif.

Itu masih belum.
pak bunga sdi media
pak bunga sdi media
Paling daerah Sumatera lah.
Karena di Jawa kan tidak bisa dikeluarkan ya.
pak bunga sdi media
Jauh tuh.
Yang salah Jawa itu.
Nggak, di Jawa kan memang kawasan hutan harus dipertahankan, malah kemudian ditambah gitu.
Jadi solusinya bagaimana akses masyarakatnya dibuka gitu.